Sementara itu Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meninjau pos penyekatan di kilometer 34B.
Jalan Tol Jakarta Cikampek bersama Pangdam Jaya, Maijen TNI Dudung Abdurrahman.
Dan Kepala Polda Metro Jaya, Irjen Fadil Imran Rabu siang tadi.
Meski masa pelarangan mudik telah usai, operasionalisasi pos penyekatan di kilometer 34
Masih terus berlangsung hingga 24 Mei.
Anies Baswedan menjelaskan pos penyekatan merupakan sarana screening pertama.
Bagi pemudik yang kembali ke Jakarta.
Pemantauan terhadap pemudik akan dilakukan hingga tingkat Satgas RT RW.
Hal ini dilakukan untuk mencegah lonjakan jumlah kasus positif COVID-19 di ibu kota.
Sejauh ini dari sekitar 22 ribu pemudik yang telah menjalani tes antigen,

Kami ingin ibu kota stabil dan kondisi pandemi yang masih sedang terjadi.
Di Jakarta ini.
Masuk di fase yang paling rendah selama satu tahun terakhir ini.
Kita ingin agar kondisi ini makin hari makin baik.
Jumlah kasus aktif makin sedikit, jumlah penularan makin menurun.
Sehingga harapannya Jakarta dan sekitarnya bisa segera terbebas.